Dan untuk mengetahui informasi terkini dari puluhan tahanan rutan Sialang Bungkuk.
Kecamatan Tenayan Raya, Provinsi Riau yang kabur Jumat siang ini.
Kita langsung bergabung bersama Kapolda Riau Irjen Pol Zulkarnain Adinegara.
Selamat sore, Pak Zulkarnain.
selamat sore assalamualaikum wr wb
Pak, hingga saat ini sudah berapa napi yang sudah berhasil ditangkap, berapa yang masih kabur?
Angka sesungguhnya yang kabur memang belum terdata secara rinci.
Kenapa? Karena kami sudah koordinasi dengan kalapasnya, Pak Teguh.
Kan belum bisa dicatat masuk ke sel-sel itu kan, berapa yang kurang.
Tapi kurang lebih 200-an memang.
Yang sudah tertangkap sampai sore tadi kurang lebih mungkin 1 jam terakhir tadi.
dilaporkan sudah satu ratus enam puluh tiga yang ditangkap oleh petugas
Yang ditangkap oleh petugas maupun dibantu oleh masyarakat.
Yang sehat-sehat, yang bagus-bagus artinya ditangkap, dimasukkan kembali ke sel mereka.
Ke mana namanya sel sel di blok blok mereka.
Sedangkan yang sempat dipukuli-pukuli oleh warga yang luka-luka tentu diobati.
Dan ditempatkan di kantor-kantor daripada petugas lapas itu sendiri.
Kira-kira gitu, Mbak Eva.
Baik, berapa perkiraan Pak napi yang saat ini masih berkeliaran di luar rutan?
Dan di wilayah mana saja?
Ya, tentu saja kita belum bisa menyampaikan bahwa dalam artian di mana mereka larinya.
Karena kan belum terdata di mana alamat-alamat rumah mereka nanti.
Setelah kami selesai meredam amarah yang di dalam.
Kami fokus untuk melakukan pengajaran, membantu petugas lapas.
Dan kami kan ada Polres, ada Polsek, akan kami share alamat mereka.
Untuk melakukan pencarian kembali.
Sekarang ini fokus kami adalah karena kan di dalam sel-sel itu atau blok-blok masih teriak-teriak.
Artinya saat ini kemarahan belum diredam ya, Pak?
Nggak ada sampai sekarang pembakaran.
Artinya saat ini kemarahan masih belum selesai diredam begitu ya Pak ya?
Bagaimana situasi terkini di dalam rutan, Pak?
Amarah mereka itu belum semua bisa diredam.
Sedangkan Pak Polisi kalau masuk ke dalam sel, blok-blok itu diteriak-teriakin.
Karena kan semua mereka ini tahanan dari polisi.
Baik dia pencurian, baik dia narkoba, baik dia perampokan, macam-macam lah.
Kira-kira begitu, sehingga kami minta bantuan untuk masuk ke blok itu adalah teman-teman dari TNI.
Baik, tadi Bapak mengatakan ada kesulitan untuk mendata jumlah atau siapa-siapa yang kemudian melarikan diri.
Apa kendalanya, Pak?
Sebutkan di sini sebetulnya kapasitas lapas ini 300 tapi dihuni lebih dari 1.000 tahanan.
Apakah itu juga menjadi salah satu kendala?
Memang kan kapasitas tahanan itu lapas ini 367 kalau tidak salah ya.
Yang ada di dalam 1.860.

Nah, jadi overkapasitasnya sampai
jadi dari situ saja
Jadi dari situ saja sebuah persoalan sendiri kan.
Nah, sedangkan data berapa orang yang melarikan diri kan harus dicek dari buku mutasinya, jumlah tahanan itu per blok.
Kan harus dicek.
Nah sekarang belum, kondisinya belum bisa dicek blok ke blok.
Itu makanya secara pasti berapa, apakah 201, apakah 200, apakah 205 orang.
Nah, hanya yang sudah ditangkap kurang lebih.
Saat ini beredar beragam informasi yang menjadi pemicu para tahanan di lapas ini kemudian merobohkan pagar.
Salah satunya memprotes kepemimpinan kepala keamanan.
Bagaimana sebetulnya versi yang diterima oleh pihak kepolisian?
Apa yang sebetulnya menyebabkan kerusuhan terjadi sehingga menyebabkan ratusan tahanan ini kabur dari lapas?
Ya, sesuai dengan tuntutan daripada tahanan yang diberikan.
Dari pihak kepolisian mendapatkan ada 5 tuntutan mereka, kurang lebih gitu Mbak Eva.
Yang pertama, mereka menuntut dihilangkannya pungutan liar.
Seperti misalnya mau pindah sel harus bayar 2 juta sampai 2 juta 500.
Walaupun itu perlu dikonfirmasi apakah benar.
Tapi setidaknya dalam pernyataan sikap mereka yang mereka tuntut itu yang pertama.
Kedua tuntutan mereka.
Untuk makanan supaya diganti oprengnya.
Karena kata mereka makanan yang mereka makan kadang-kadang basi atau apa.
Karena wadahnya lah kira-kira begitulah.
Kami kan tidak tahu.
Tapi tuntutan mereka begitu.
Yang ketiga, kalau sholat mereka di masjid. Gitu.
Di dalam itu kan ada masjid.
Selama ini mungkin ya kami tidak tahu kondisi sesungguhnya.
Mungkin di sel-selnya itu di blok-blok.
Nah, mereka menuntut supaya.
Di masjid sesuai tuntutan mereka kan ini.
Fakta sesungguhnya kan perlu kami konfirmasi kan.
Keempat, agar menindak 5 sipir yang membuat pungutan-pungutan liar itu.
Nah, kemudian yang kelima.
Apabila mereka itu sudah hampir keluar.
Sudah mau lepas.
Minta supaya dikaryakan semacam diberbantukan.
Untuk mengurusi napi-napi yang lain.
Yang memang masih lama.
Kira-kira gitulah.
Baik, artinya dugaan terjadi.
Itulah penyebabnya mungkin.
Sehingga menyebabkan kerusuhan terjadi di lapas begitu ya Pak ya.
Apakah ini kemudian dugaannya sudah direncanakan?
Atau ini memang sudah merupakan aksi spontan?
Karena keluhan yang sudah begitu lama mungkin tidak ditindaklanjuti.
Versi yang kami tangkap.
Pagi itu ada salah satu sipir memukul.
Memang mereka sudah mengerti kondisi-kondisi itu.
Tetapi tadi dari Kapolresta saya bertanya.
Ya, karena ada salah satu sipir.
Juga disebutkan namanya.
Memukul salah satu warga binaan.
Ya mereka akhirnya menjebol pintu itu.
Aparat dikerahkan begitu ya Pak ya.
Cuman menurut Pak Zulkarnain.
Kurang lebih mungkin 300-an Pak Polisi.
Kemudian kurang lebih 150 teman-teman TNI.
Sekitar 400-an begitu ya Pak ya. Itu.
Itu sekarang fokusnya ke mana, Pak?
Menangkap kembali napi yang melarikan diri.
Atau menenangkan situasi yang di dalam rutan?
Fokus kami ya tentu kami memohon bantuan.
Kepada pihak pengelola penjara sendiri.
Untuk membantu mereka menenangkan dulu.
Para warga binaan.
Kalau itu sudah selesai.
Untuk mencari yang melarikan diri.
Baru nanti kami fokus minta alamat-alamatnya.
Nah, itu saya kira.
Itu tahap berikutnya.
Walaupun sudah bisa ditangkap kembali.
Dibantu oleh warga masyarakat.
Ya tadi saya katakan kurang lebih 160.
Begitu Mbak Eva.
Jadi ada puluhan begitu ya Pak?
Diperkirakan mungkin ya.
Saat ini masih berada di luar lapas.
Berdasarkan informasi yang diperoleh oleh kepolisian,
Napi apa saja yang saat ini masih belum bisa ditangkap kembali?
Ini mungkin informasi yang cukup penting bagi masyarakat.
Untuk kewaspadaan masyarakat juga.
Ya, saya harus tanya dulu kepada kepala penjaranya.
Tapi yang jelas.
Tahanan-tahanan di dalam itu semuanya.
Yaitu kasus pencurian.
Kasus pencurian sepeda motor.
Pencurian dengan kekerasan.
Nah, tetapi yang belum ketangkap sekarang.
Kan belum tahu namanya.
Maksud saya belum dicek, di cross check.
Tapi tentunya ada kekhawatiran begitu ya Pak ya.
Bagi masyarakat ada puluhan warga binaan.
Yang saat ini melarikan diri.
Kita tidak tahu mereka.
Melanggar hukum dari titik mana?
Dari hal apa?
Himbauan dari
Itu gabungan.
Ada yang pencurian pemberatan.
Pencurian dengan kekerasan.
Gitu gitulah.
Tapi himbauan dari Kapolda Riau terhadap warga masyarakat.
Seperti apa, Pak?
Ya, kalau melihat orang yang dicurigai.
Kan tidak tahu warga kita misalnya.
Dia di penjara.
Kok sekarang sudah pulang?
Laporkan aja ke kepolisian setempat.
Untuk kita tangkap kembali.
Itu himbauan terhadap masyarakat.
Lalu langkah selanjutnya.
Tidak mudah membantu mereka.
Kan mesti mencurigakan kan.
Dan langsung saja laporkan ke kepolisian terdekat begitu ya?
Ya, aparat setempat, ada TNI.
Silahkan saja ke teman-teman TNI.
Yang penting ketangkap lah.
Situasi rusuh yang terjadi.
Di dalam lapas.
Segera bisa dikendalikan.
Terima kasih, Mbak, doanya.
Dan juga napi yang melarikan diri.
Bisa langsung ditangkap begitu ya.
Terima kasih sudah bergabung.
Bersama CNN Indonesia Newsroom.